Gempa bumi dengan magnitudo 5,2 terjadi pada pukul 21.25 waktu Indonesia bagian Barat.
Menurut Twitter info BMKG, pusat gempa berada di 59 km barat daya Bayah, Banten.
Gempa yang terjadi di kawasan Bayah, Banten berada di kedalaman 10 km.
Hingga berita ini diturunkan, BMKG menyatakan kejadian ini tidak berpotensi tsunami.
Getaran gempa juga dirasakan di perkantoran di kawasan Jakarta selama beberapa detik.